Papa, Pelangi janji, Pelangi bakal rajin belajar.
Oma, Pelangi tidak bisa kita biarkan begini terus.
Kelakuannya makin aneh.
Opa pikir kejiwaannya sudah terganggu.
Jangan-jangan malah sudah gila.
Hah, tega bener sih Opa ngomong begitu sama cucu sendiri.
Nggak apa-apa. Kalian boleh lanjutkan di rumah. Buat PR ya.
ya kita juga
Pelangi, kamu bisa lanjutkan tulisan kamu di rumah, ya.
Jangan lupa dikerjakan soalnya, besok dikumpulin.
Anak-anak sebelum pulang kita berdoa dulu ya.
Satu, dua.
Tiga.
Sedang cari siapa, Bu Silvi?
Pak Nur sampai saya nggak ngeliat.
Pasti pelangi toh.
Bu Silvi ini terlalu memperhatikan Pelangi ya.
oh oh turun
Ada kecelakaan, Pak Nur.
Tolong, tolong.
Goblok kau.

Sadar, Nak. Duh. Ayo, Pak, rumah sakit, Pak. Ayo. Buat Papa, Mama di surga. Pa,
Kangen banget sama papa, sama mama. Pelangi rasanya sepi, nggak pernah tinggal sama mama sama papa, nggak.
Kayak teman-teman Pelangi, mereka tiap hari dijemput sama papa mamahnya. Pelangi dijemput.
Pelangi ingin sekali bertemu sama papa sama mama. Bisa enggak sih kita bertemu sekali aja?
Pa, Ma, surat Pelangi dibales ya. Pantas saja Pelangi selalu kelihatan murung.
Dia pengen sekali suratnya dibalas.
Buat Pelangi yang cantik.
Buat pelangi yang cantik, pelangi yang manis.
hai terkena wanita pak pieces kau selalu always waiting just fine like you know i'm all yours
Tersenyumlah seperti pelangi di langit, indah dan menyenangkan hati setiap orang yang melihatnya.
Oma, lihat deh Oma. Ternyata surat pelangi itu dijawab.
Senang banget deh.
Opa, opa, lihat deh.
Nih, surat pelangi ternyata dijawab sama mama sama papa.
Ya udah, Pelangi mau bikin surat lagi.
Jangan-jangan gara-gara kecelakaan kemarin.
Aduh, kok jadi begini sih?
Papa, Mama, dibalasnya yang cepat ya.
Kan Pelangi juga ngebalasnya cepat.
Ibu bawa buah-buahan buat kamu.
Lani nulis surat lagi.
Maaf, Opa dan Oma lagi di belakang, jadi nggak tahu kalau ada tamu.
Ini buat kamu.
ini dari siapa
Repot-repot, terima kasih banyak.
Bu Silvi mau minum apa?
Terima kasih. Saya ke dalam dulu ya. Silakan duduk.
Silvi, lihat deh, Pelangi punya surat.
Oh ya? Surat dari siapa?
Dari surga. Kemarin Pelangi nulis surat, tahu-tahu sekarang udah dibales.
Boleh Ibu buka?
Pelangi pasti seneng ya.
Iya, kata Mama juga Pelangi udah nggak boleh sedih lagi karena Mama sama Papa selalu ingat sama Pelangi.
Maafin Pelangi, Bu Silvi. Bicaranya udah mulai ngaco. Saya cemas, jangan-jangan kejiwaannya terganggu atau
Ya, silakan Ibu diminum.
Terima kasih.
Ini untuk Opa. Nggak pakai gula.
Terima kasih, Bu. Nggak.
Apa-apa, Pak. Itu biasa, anak-anak kecil itu suka berhayal. Dan kadang-kadang hayalannya tuh suka berlebihan buat orang dewasa seperti kita.
Tapi ini sudah keterlaluan. Pelangi selalu mengatakan bahwa dia menerima surat dari kedua orang tuanya yang sudah meninggal.
Tidak tahu dari mana dia mendapatkannya.
Percaya sama saya, Pak. Nggak akan terjadi apa-apa.
Bu Silvi, Bu Silvi sering ke sini dong. Nanti Pelangi tunjukin suratnya yang lain. Kan Pelangi udah kirim surat lagi.
Tuh kan, kejiwaannya sudah benar-benar terganggu.
Iya, Bu Silvi pasti datang ya.
Ini disimpan lagi suratnya yang baik-baik.
Iya, Bu. Mama, Papa, Pelangi janji, Pelangi bakal rajin belajar.
Oma, Pelangi tidak bisa kita biarkan begini terus. Kelakuannya makin aneh. Opa pikir kejiwaannya sudah terganggu.
Jangan-jangan malah sudah gila.
Tega bener sih opa ngomong begitu sama cucu sendiri.
Emangnya Opa udah gak sayang sama Pelangi?
Justru Opa ini sayang sama Pelangi. Opa ini cemas. Pelangi harus segera dibawa ke psikiater.
Opa, nggak usah kayak gitu. Dia nggak kenapa-napa. Sekarang kita lihat Pelangi tambah bahagia.
Kan kita tambah seneng kalau ngeliat cucu tambah bahagia. Bukannya malah gusar kayak gitu.
Mana ada sih orang meninggal kirim surat?
akibatnya tuhan menubuhkan